Kita sekarang berada di RSPAD Gatot Subroto di sini untuk memantau langsung pemeriksaan kesehatan awak ABK yang lolos atau yang selamat dan telah dibebaskan kemarin.
Sementara jika kita lihat dari perkembangan sejak tadi malam hingga pagi ini, belum ada perkembangan yang signifikan setelah proses pengecekan kesehatan dan juga nanti akan ada serah terima antara pihak pemerintah ke pihak keluarga 10 ABK ini. Lady dan
Baik, Silvano, berarti ini dari RSPAD Gatot Subroto. Artinya ke-10 ABK saat ini masih dalam tahap pemeriksaan kesehatan begitu, Vano?
Informasi terakhir, mereka masih dalam tahap pemeriksaan kesehatan, tetapi sebelumnya juga mereka juga membutuhkan istirahat yang cukup panjang.
Dikarenakan perjalanan mereka dari Sulu menuju hingga akhirnya sampai ke Jakarta ini juga membutuhkan waktu yang cukup panjang juga.
Dengan masa penantian mereka sejak 23 Maret lalu hingga bulan ini juga pada akhirnya dibebaskan.
Itu butuh proses yang panjang juga untuk pemulihan kesehatan dan juga pemulihan psikis.
Sementara jika kita lihat dari kondisi fisik mereka ketika diterima oleh Menteri Luar Negeri tadi malam di Bandara Udara Halim Perdana Kusuma, mungkin secara fisik mereka terlihat sehat tetapi butuh pemeriksaan intensif lebih lanjut sebelum dipulangkan kembali ke keluarga mereka masing-masing.
Baik, ketika tengah dalam proses pemulihan seperti itu, apakah Anda juga melihat ada beberapa keluarga yang sudah mulai datang ke sana dan kapan rencananya 10 warga negara Indonesia ini akan diserah terimakan kepada keluarga mereka nanti?
Paling cepat hari ini, tetapi kita juga masih menunggu perkembangan yang akan terjadi di RSPAD ini.
Sementara sejak tadi malam ketika ada beberapa keluarga yang sempat datang ke Halim Perdana Kusuma.
Atau Bandara Halim Perdana Kusuma untuk melihat keluarga mereka. Tetapi pada akhirnya di sini peran pemerintah pada akhirnya sebelum mereka diserahkan pada keluarga harus diperiksa secara medis dulu di RSPD ini dan kemudian harus mengikuti beberapa tahapan seperti verifikasi dan lainnya untuk kemudian pada akhirnya dikembalikan pada keluarga.
Sementara jika kita lihat hari ini ada informasi bahwa keluarga yang paling dekat di sini, yakni keluarga Alvin, akan datang untuk mengecek kesehatan atau mengecek keadaan Alvin saat ini.
Cuma informasi ini juga masih kita tunggu lagi selanjutnya bagaimana dari informasi keluarga yang paling dekat di sini.
Baik, terima kasih Silvano Ajit langsung dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.